Provinsi Riau menyimpan sejarah panjang kebudayaan Melayu yang menakjubkan.
Istana Siak Indrapura atau Istana Asraya Hashimiyah yang masih berdiri kokoh ini.
Adalah bukti kebesaran kerajaan Melayu Islam di Riau pada abad ke-17 hingga 19.
Istana Siak dibangun oleh Sultan Siak ke-11, Sultan Syarif Hashim, pada masa pemerintahannya tahun 18.
Megah dan mewah tergambar karena gaya arsitektur bangunan Istana Siak.
Memadukan konsep Melayu, Arab, dan Eropa.
Berbagai peninggalan sejarah istana yang berjuluk Istana Matahari Timur ini pun
Masih tersimpan dan tersusun rapi.
Diorama pertemuan Sultan Siak di lobi utama.
Seolah menyambut pengunjung yang ingin menengok warisan berharga kerajaan di masa kejayaannya.
Mulai dari replika mahkota raja,
kursi kristal yang dibuat tahun seribu delapan ratus sembilan puluh
Patung Ratu Belanda Wilhelmina.
Aneka alat makan kerajaan.
Serta instrumen musik komet yang hanya ada dua di dunia.
Yakni di Siak dan Jerman.
Alat musik menjadi salah satu magnet utama Istana Siak.
Karena dibawa langsung oleh Sultan Syarif Kasim II dari Jerman tahun 18.
Ada pula cermin milik Permaisuri Tengku Agung.
Yang dipercaya dapat membuat awet muda bagi yang memandangnya.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Ya, saya.
kerajaan di siak berlalu

di mana mereka dapat memiliki kekuatan dari pemerintah

Di Kabupaten Siak.
Nah, Kesultanan Siak ya.
Merupakan salah satu kerajaan yang cukup penting di wilayah ini.
Di pesisir timur Sumatera.
Dan ini merupakan sebuah kerajaan Melayu Islam.
Dan berpengaruh hingga semenanjung ya Malaya.
Nah, sampai saat ini.
Istana ini tampak masih begitu indah dan kokoh.
Untuk lebih menjelaskan ya.
Apa sejarahnya dan apa maknanya serta.
Apa apa saja yang kita bisa dapatkan dan kita bisa lihat di dalam istana ini?
Sudah hadir bersama saya PLT Bupati Siak.
Dan kita Insight akan belajar banyak mengenai sejarah bukan saja Istana Siak ini.
Tapi juga mungkin wilayah ini yang sudah lama ya kita sebut sebagai Kabupaten Siak.
Pak Alfedri, apa kabar?
Pasti sehat. Iya.
Pasti bangga ya.
Punya istana yang begitu bersejarah di daerah ini dan sampai sekarang ini.
Ini kalau kita lihat ini tidak kalah ya dengan istana-istana ya bahkan di Eropa ya.
Masih dirawat dengan baik.
Apa kira-kira makna keberadaan Istana Siak Sri Indrapura ini di kabupaten ini, Pak Alfedri?
Tentu ini adalah suatu simbol.
Kerajaan Melayu dan kebudayaan Melayu di Nusantara dulunya.
Yang ini pernah Kerajaan Melayu ini sampai Tosohor ya.
Ke Aceh Tamiang.
Sampai ke Sambas.
Ya, tentu ini yang tentu menjadi kebanggaan kami lah.
Dan ini tentu kita abadikan dengan suatu visi yang sudah kita tuangkan dalam RPJPD kita.
Menjadi pusat budaya Melayu di Indonesia tahun.
2025. Tentu ini kami rawat terus, kami pelihara, kami jaga.
Dan alhamdulillah ini sudah kita restorasi dua kali.
Tahun 2002, nah kemudian tahun
2013. Dan sampai sekarang tuh masih indah sekali.
Dan ini salah satu destinasi favorit bagi wisatawan yang datang ke sini ya. Ya.
Hari ini juga ramai datang ke Siak.
Karena ini memang menjadi tujuan kunjungan wisata.
Dan kami tentunya dalam visi pembangunan ya 5 tahun ini.
Kami ingin menjadi salah satu tujuan pariwisata di Sumatera.
Ya, alhamdulillah untuk kunjungan pariwisata ini meningkat di tahun 2017.
Sampai 328 ribu pengunjung.
yang tahun sebelumnya satu ratus tujuh puluh
Jadi 130 ribu ya peningkatan.
Jadi setiap tahun pasti meningkat dan yang penting ini memang perlu dipromosikan juga ya.
Ya, melalui promosi wisata yang kami lakukan.
Baik melalui event-event nasional maupun internasional.
Nah, ini mungkin yang menarik ya.
Dari segi sejarahnya itu sendiri.
Karena kan Kabupaten Siak kan sebenarnya kan berkembang ya.
Menjadi sebuah kabupaten.
Kalau kita ingat ya sultan terakhir.
Sultan Syarif Kasim II itu yang terakhir.
Ketika Republik Indonesia merdeka.
Beliau menyerahkan ya tahtanya.
Dan ini mungkin bisa cerita sedikit mengenai sejarahnya.
Dan keberadaan daripada istana itu di daerah ini, Pak Afedri.
Ya, Kerajaan Siak ini kan bermula tahun 1720.
Dengan raja yang pertama yang dikenal Raja Kecil.
Sultan Abdul Jalil Rahmat Shah.
Yang sekarang mangkat di marhumnya di Buantan Besar.
Nah, kemudian istana ini dibangun Sultan yang
ke-11, Sultan Syarif Hashim, orang tuanya Sultan Syarif Kasim kedua.
nah ini dibangun tahun seribu delapan ratus delapan puluh
Kemudian itu di saat Indonesia merdeka.
Waktu itu Sultan Syarif Kasim kedua, Sultan yang ke-12 menyerahkan kedaulatannya.
Kekuasaannya langsung ke Presiden Soekarno.
Lengkap dengan mahkotanya, dengan emas-emasnya.
Bahkan ke Dian, dia ini membantu uang 13 juta gulden.
Untuk perjuangan mempertahankan kemerdekaan Indonesia.
Jadi salah satu dari pahlawan Republik Indonesia ini.
Tapi kenapa ya kira-kira? Apakah kita ketahui alasannya?
Dan apa sejarahnya lah untuk melakukan hal seperti itu?
Tentu Sultan ini seorang yang alim, yang bijaksana.
Dan tentu patriotisme yang tinggi.
Nah, tentu dia yakin nanti dengan menjalankan kedaulatan Indonesia.
Indonesia bisa menjadi negara yang maju.
Nah, alhamdulillah tentu dengan berkat Sultan ini.
Sultan juga diangkat menjadi penasihat Presiden Soekarno.
Itu awal kemerdekaan kita membangun Indonesia.
Menjadi negara yang berjaya.
Nah, setelah itu istana ini apakah masih didiami oleh keluarga Sultan?
Atau bagaimana peruntukannya itu jadi untuk apa?
Setelah itu kan Sultan dah menyerahkan segalanya.
Kedaulatannya termasuk istana ini bagi negara.
Nah, sehingga ini kemudian menjadi aset pemerintah daerah.
Tentu ini tidak ada lagi keluarga yang menunggu di sini.
Makanya kita merawat, melihara.
Alhamdulillah semua isinya terawat dengan baik.
Termasuk dalam kan ada gramafon atau komet.
Ini hanya dua di dunia.
Satu di Berlin tempat produksinya.
Dan satu lagi di istana ini.
Instrumen ya, musik ya. Nanti kita akan lihat kalau kita di dalam ya.
Banyak lagi benda-benda yang memang sampai saat ini masih dipelihara.
Masih terawat dengan asli.
Terawat dengan asli. Tapi keluarga Sultan itu sendiri pindah.
Ya, Sultan itu keluarganya tentu di tempat kediamannya masing-masing.
Tapi semasa kejayaannya lah istilahnya Pak Afedri ini.
Tinggal di sini dan kira kira wilayah kekuasaannya.
Dan pengaruhnya itu selama turun temurun itu.
Sejak abad ke-18 seperti apa?
Kesultanan ini? Tentu Sultan dulu.
Dia tinggalkan di sebelah.
Itu ada namanya Istana Peraduan.
Oh, di sebelahnya. Dan.
Insya Allah dalam tahun ini kita lakukan restorasi.
Jadi bukan tinggal di.
Bukan tinggal di istana, tapi di sebelah istana ini.
Nah, tentu ini dalam kepemimpinan beliau ini.
Nah, beliau ini kan juga dulu kan ke jazirah kekuasaannya ini.
Beliau ini punya kapal loh, Mbak Desi.
Yang masih ada kita lihat nanti di samping istana.
Inilah tentu untuk transportasi.
Zaman mereka nih berjaya dulu.
Sampai ke Semenanjung Malaya tadi.
Seberapa besar ini luasnya?
Kalau arealnya sekitar lebih kurang 2 hektar lah.
Saya rasa kita udah tidak sabar ya.
Temukan di dalam istana Siak Sri Indrapura.
Bagaimana kalau kita masuk, Pak Fredrik?
Kita mungkin akan bertemu dengan salah seorang.
Katanya keturunan dari Sultan Siak itu sendiri.
Tapi yang Sultan terakhir.
Sultan Syarif Kasim II ini tidak punya keturunan langsung ya?
Tapi kekerabatan sultannya ada.
Jadi masih ada lah ininya yang keturunan ininya lah.
Dari darahnya kan.
Kita ketemu dengan Pak Said Muzani.
Katanya salah seorang keturunan ya.
Kerabat dari Sultan Siak ini.
Ya, kerabat, selain kerabat.
Saya bertugas juga di Bertugas di
bertugas di sini ya merangkap
Jadi paling tahu ya mengenai istana ini.
Isinya apa dan apa menariknya.
Pak Wakil Bupati.
Terima kasih banyak.
Tapi mungkin apakah ada ya semacam harapan?
Atau bagaimana ke depan ya.
Supaya istana ini juga jauh lebih dikenal.
Dan Kabupaten Siak ini.
Inilah istilahnya merupakan salah satu destinasi wisata.
Tentu harapan kami.
Istana ini tetap akan kita upayakan ya.
Menjadi simbol.
Kebudayaan Melayu di Nusantara.
Yang harapannya itu bagi warga di Indonesia.
Dengan promosi wisata kami lakukan.
Apa itu artinya?
Sebenar-benar Melayu itu ada di Siak.
Ini malah orang Malaysia kecolongan.
Kalau saya kan.
Malaysia dia truly Asian gitu kan. Ya, kita betul-betul.
Sebetulnya mal itu ada di Siak.
Nah, mari datang ke Siak.
Ya, berkunjung ke Siak.
Dan ini bukan hanya Istana Siak.
Ada lagi Masjid Sultan.
Kemudian Balai Sri.
Ya kan, Balai Kerapatan.
Ada jembatan yang termegah nih.
Kalau menurut kami ya di Indonesia.
Ada sungai terdalam Indonesia.
Nah, bahkan banyak destinasi wisata yang lain.
Ada wisata mangrove.
Ada Danau Zamrud.
Tentu ini khasanah.
Pariwisata yang ada di Kabupaten Siak.
Yang kami ingin menjadi salah satu tujuan pariwisata di Sumatera.
Siak Truly Malay.
Ya, jadi kalau Malaysia truly Asia.
Ini justru truly Malay.
Jadi lebih tua lagi.
Lebih asli lagi ya daripada Malaysia.
Terima kasih, Pak Alfredi.
Ya, masih banyak. Ya.
Dan semoga sukses ya dalam ini juga.
Salah satu cara untuk mempromosi ya.
Karena kita memiliki begitu banyak kekayaan.
Dan tidak banyak ya istana yang sampai saat ini.
Ternyata dirawat dengan begitu bagus.
Dan terus menerus dipugar.
Dan.
Kalau kita lihat juga tidak kalah dengan istana istana.
Yang kita temukan di Eropa ya.
Demikian kira-kira ya Pak Said.
Tapi mungkin kita perlu lihat ke dalam.
Iya, kita lihat dalam.
Taat pajaknya masyarakat dulu udah ada.
Dan dokumen masih ada di dalam, Mbak.
Masih ada di dalam, Mbak.
Sudah bermusyawarah, berdemokrasi.
Dan juga bayar pajak ya.
Ya, kita sekarang sudah di dalam Istana Sultan Siak.
Kalau lengkapnya Asiriyah Al-Hashimiyah. Ya.
Sudah ditemani oleh Pak Said Muzani.
Katanya masih keturunan dari Sultan Siak.
Mungkin sebelum kita tour.
Apa hubungan darah Pak Said dengan Sultan Siak ini?
Ya, kebetulan saya terlahir dari perut ibu.
Ibu yang notabene adalah cucu.
Cicit daripada Sultan Ismail.
Substansia.
Sultan Ismail itu ke-9.
Sultan Siak bersaudara dengan
Sultan Syarif Kasim.
Sultan Kasim I.
Itu sejak ke-10.
Sultan Kasim cucunya.
Sultan Syarif Kasim akhir itu.
Ya, nah kalau kita ingin tahu.
Tampangnya seperti apa?
Ini adalah foto dari.
Sultan Siak yang terakhir. Terakhir, ya.
Sultan kedua. Syarif Kasim Kedua.
Mereka sendiri ternyata tidak memiliki keturunan.
Jadi Sultan Siak terakhir dari empat istri.
Di saat beliau jadi sultan.
Permaisuri pertama meninggal.
Nikah dengan permaisuriku.
Kedua juga tidak punya keturunan.
Setelah selesai kerajaan.
Beliau hijrah ke Jakarta.
Pindah ke Jakarta.
Waktu itu Karena sudah tidak menjadi sultan lagi kan?
Sudah turun tahta ya.
Sudah turun tahta.
Pada tahun 45 Sultan menyerahkan kerajaan.
Kepada pemerintah Republik.
Lantas dari Siak beliau ke Aceh.
Pindah ke Aceh.
Berjuang di Aceh.
Ikut Barisan Rencong Aceh di bawah pimpinan Pak Ali Hasmi.
Setelah selesai perang kemerdekaan kedua.
Beliau pindah ke Jakarta.
Dan Jakarta sendiri.
Waktu itu beliau berjumpa menghadap Presiden Soekarno.
Sebagai tindak lanjut penyerahan kedaulatan kerajaan Siak.
Kepada pemerintah Republik.
Lantas dari Yogyakarta.
Sultan menetap di Jakarta.
Dan di Jakarta beliau diangkat sebagai penasihat pribadi Presiden Soekarno.
Dan kalau tidak salah tadi juga Pak Wakil Bupati mengatakan.
Beliau menyumbangkan ya.
Sekitar 20 gulden ya.

Itu kalau dirupiahkan sekarang.
Luar biasa banyaknya ya.
Pak Said, tapi ini bisa cerita sedikit.
Kesultanan ini digunakan untuk apa istana ini?
Dan kira-kira siapa yang datang ke sini?
jadi istana siak ini dibangun seribu delapan ratus sembilan puluh sembilan
seribu delapan ratus delapan puluh sembilan oleh sultan siak ke sebelas ayah daripada sultan
Tapi sebelumnya sultan-sultan yang lain itu tinggal di mana?
Apakah ada istana lain?
Jadi ibu kota Kerajaan Siak ini berpindah-pindah, Mbak.
Pertama itu namanya daerah Buantan.
sultan siak pertama tahun seribu tujuh ratus dua puluh tiga
Itu letaknya lebih kurang 15 km ke arah timur dari istana ini.
Dari segi peruntukannya ini mungkin.
Bisa dijelaskan ya.
Seorang sultan menerima tamu atau menerima ini audiensi. Audiensi.
Jadi di istana ini Sultan menerima tamu-tamu kebesaran kerajaan.
Itu pernah ada kunjungan dari.
Dari Belanda, dari kunjungan dari negara-negara sahabat waktu itu.
Inilah ruangan tempat menerima tamu.
Dan yang ada sekarang ini adalah upacara.
Musyawarah Kerajaan Siak di Balai Kerapatan Tinggi.
Digambarkan di istana ini, Mbak.
Jadi sistemnya musyawarah.
Musyawarah. Dulu sudah ada demokrasi.
Dan musyawarah sultan itu dengan datuk empat suku.
Datuk Empat Suku ini ibaratnya sekarang itu adalah wakil rakyat.
Dewan Menteri.
Mereka itu ada empat suku, kalau sekarang boleh dikatakan fraksi itu, Mbak.
Fraksi ada Datuk 50 itu bidang pemerintahan.
Datuk Tanah Datar adat istiadat.
Pesisir daerah untuk keluar jajahan.
Datuk Kampar dalam wilayah kerajaan itu sendiri.
Datang sini bermusyawarah.
Kira-kira apa apa saja yang didiskusikan?
Diskusikan Siak ini ada satu kitab undang-undang namanya Babul Qawaid.
Sebagai pedoman bagaimana Sultan memerintah rakyat ini.
Di situ dicantumkan baik segi ekonomi, sosial, budaya.
Boleh dikatakan sekarang ini Ipolek Sosbud itu lengkap di situ di Babul Qawaid itu sendiri.
Dan itu ada ininya? Ada.
Masih ada tertulis.
masih ada sampai sekarang
itu disimpan di mana
ada di istana
Itu yang paling menarik buat Pak Said apa di situ?
Bagaimana dari segi ekonomi?
Apa istilahnya visi misi yang tertuang di dokumen itu?
Di Pak Kuwait itu diatur bagaimana masyarakat menjalankan roda perekonomiannya.
Bagaimana hasil-hasil bumi negeri Siak ini berapa persen untuk didagangkan.
Dulu kan kita ini Sungai Siak ini bermuara dengan ke Selat Melaka.
Berapa persen diarahkan ke Selat Melaka untuk didagangkan ke seluruh pelosok Nusantara.
Dan berapa ada untuk negeri Siak sendiri.
Dan situ juga diatur bagaimana masyarakat itu sendiri diatur undang-undang pajak maupun pancung alas untuk kerajaan, untuk pembangunan kerajaan sendiri.
Taat pajaknya masyarakat dulu udah ada.
Dan dokumen masih ada di dalam, Mbak.
Masih ada di dalam.
Ternyata sudah bermusyawarah, berdemokrasi dan juga bayar pajak.
Dan basis perekonomiannya dagang.
Dan dagang bukan saja di daerah sini tapi sampai ke Semenanjung.
Sampai ke negara tetangga.
Ini kalau dari antara ini kan ada total ada 11 ya sultan. 12.
Nah, yang paling menonjol itu Sultan siapa?
Ini masa Hasyim.
Itu dari tahun berapa ke berapa?
Apa apa saja ini prestasinya atau yang paling dikenang?
Sultan Syarif Kasim samping mengangkat perekonomian masyarakat, seperti kita saksikan aja.
dengan membangun istana ini pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Berapa tingkat ekonomi masyarakat waktu.
Ekonomi kerajaan Siak waktu itu?
Bayangkanlah dulu pernah.
Saya dulu ada kunjungan di istana ini, Duta Besar Australia untuk Indonesia.
saya minta komen dulu

apa kata beliau
saya sangat kagum dengan raja anda dulu

apa yang anda katakan
saya sangat kagum dengan raja anda dulu

karena raja anda itu sudah berusaha untuk membangun istana ini
Raja Anda dulu. Tahun 1889.
Raja.
Anda bisa membangun istana.
Di tengah hutan.
Ini anggap tengah hutan ini.
Dulu.
Dulu.
Tengah hutan seperti ini.
Ini luar biasa.
Berapa ekonomi masyarakat waktu itu.
Sehingga pada akhir kerajaan Siak ini sendiri.
Sultan sempat menyerahkan harta.
Tahta harta rakyat ini sebesar 13 juta gulden.
Sehingga begitu kaya.
Apalagi masa ayahnya gitu.
Nah, benda-benda ini semua apakah hasil koleksi?
Atau mungkin hadiah?
Karena menarik menarik ya ini.
Seperti saya katakan tadi bahwa Sultan Siak ke-11 membangun ini, beliau orangnya visioner, orang ekonom.
Jadi beliau lawatan ke Eropa, ke daerah Jazirah Arab, ke mana itu beliau sepulang itu ada yang dibeli, ada yang hadiah.
Ada yang pemberian seperti komet nanti kita lihat.
Komet itu adalah hadiah dari Jerman.
Konon, nah konon katanya sampai saat ini komet ini di dunia itu hanya ada dua, Mbak.
Satu lagi di Jerman, satu lagi di Siak.
Dan ada dua.
Ini mungkin kalau kita dengar ini apa ya dari tadi disebut-sebut ya komet, tapi.
Sebuah instrumen musik ya, abad ke-18 ya.
Ini nanti kita kalau bisa kita mainkan dulu.
Tapi bagus sekali ini ruangan ya, tampaknya ini ruang meeting atau pertemuan atau apa.
Ini adalah ruang pertemuan.
Jadi selepas pertemuan ini, pertemuan antara Sultan dengan tamu-tamu kebesaran.
Selepas pertemuan sambil menikmati istirahat.
Dibunyikanlah musik komet ini.
Dan banyak tamu-tamu yang selalu datang sini.
Untuk kunjungan wisatawan rata-rata kita hampir sekitar
Enggak, waktu zaman Sultan itu khususnya yang dari luar negeri kan juga katanya ada kunjungan.
Ada kunjungan dari bangsa Eropa datang itu, seperti ada kunjungan dari Ratu Belanda ke sini gitu.
Kemudian dari negara-negara kerajaan-kerajaan sahabat.
Baik dari Jawa waktu itu, baik dari Semenanjung Malaya gitu.
Nah, di situ ada ini tahtanya ya.
Ini asli pernah diabadikan di museum.
Kursi singgasana.
Dan kursi ini letaknya di Balai Kerapatan, Mbak.
Jadi ada satu bangunan lagi di Siak ini namanya Balai Kerapatan Tinggi.
Tempat Sultan bermusyawarah seperti digambarkan di depan tadi.
Tempat bermusyawarah dan bersidang serta penobatan pelantikan sultan.
Nah, kursi inilah digunakan di Balai Kerapatan Tinggi.
Di situ tempat bermusyawarah dan memutuskan pengadilan.
Pengadilan syariah, pengadilan ekonomi.
Di sana. Ini dari emas semuanya.
Bukan, berlapis emas.
Oh, berlapis semua.
Oleh orang Siak diberi nama kursi emas.
Katanya mahkotanya juga diserahkan.
Ada mahkotanya di sini.
Ada mahkotanya, ada yang sini ada duplikatnya.
Oh, duplikat. Aslinya di
Asli Museum Gajah Jakarta.
Terbuat dari emas.
Mbak boleh lihat di sana nanti di ruang emas itu.
Khusus ruang emas.
Jadi ada semacam ikatan.
Ya, dipisahkan oleh adat, mungkin akidah agama.
Dan juga mungkin orang tuanya nggak setuju. Jelas.
Sekarang kita mau melihat.
Apa itu yang namanya komet.
Ini sudah disebut-sebut.
Instrumennya luar biasa.
Pak siapa nih? Pak.
Pak Zainuddin, petugas penjaga. Iya, penjaga.
Jadi memang ada satu orang yang dikhususkan untuk.
Karena ini barang ini langka, Mbak.
Kalau banyak tangan yang ini kan menggunakan, menghidupkan.
Ya takutnya rusak barang.
Jerman aja rusak, Mbak.
Apalagi katanya di sini.
Jadi hanya ada dua ya.
Satu di Jerman, satu di sini.
Oh, begitu ya.
Terdiri dari musik-musik Beethoven, Mozart, dan Strauss.
Boleh dikatakan piringan hitam 100 tahun yang lalu.
Ini Mbak ada 17 piring.
Ini piringan hitam.
yang sudah beratus tahun
yang sudah beratus tahun ya
Ya.
Dan ini terdiri daripada jarum-jarum.
Jarum-jarum menyentuh senar.
Ya, jarum itu menyentuh ini.
Ini ada nada-nadanya.
Apabila jarum sudah menyentuh, dia akan memukul senar yang ada di belakang.
Ini sebenarnya versi besar dari kotak musik yang
Betul sekali, Mbak.
Sekarang masih ada.
Musik yang mainan.
Waduh, ini nanti sepertinya harus Pak petugas ini.
Makanya satu tangan, Mbak.
tangan kita tidak boleh
tangan kita tidak boleh
nah beda tangannya
Makanya tadi satu tangan, Pak.
Pada saat saat kapan ya mereka memainkan musik ini?
Seperti saya utarakan tadi saat istirahat.
Sultan selesai upacara rapat.
Rapat besar kerajaan di sini.
Istirahat, diputarkanlah musik ini.
Kemudian saat-saat mungkin.
Ada tamu-tamu yang bersantai lah di istana ini.
Sebab istana ini bukan tempat tinggal, Mbak.
Istananya untuk menerima tamu-tamu kerajaan.
Sebagai guest house-nya lah.
Kalau kita pikir-pikir ini peradabannya.
Ini Eropa ya ada di sini.
Dan saat itu di tengah-tengah hutan ini luar biasa.
Seperti yang dikomentarkan oleh Philip Pat waktu itu.
Dan dekornya juga, interiornya ini kan sangat.
Nuansanya itu nuansa Eropa dan Arab. Arab.
Dan yang modern ya.
Oke, apalagi yang kita perlu lihat di sini?
Katanya kalau tidak salah ada cermin.
Cermin ini mungkin menarik untuk kita lihat. Ya.
Ini peninggalan Permaisuri.
Sultan Syarif Kasim.
Ke yang pertama. Sultan terakhir.
Permaisuri pertama Tengku Agung.
Bergelar Tengku Agung Sultan Latifah.
Nah, ini punya Tengku Agung.
Konon dulu ini.
Konon ini penting ini.
Ini milik pribadi Permaisuri.
Jadi dulu putri-putri Siak ini yang berkesempatan masuk istana.
Cermin mana sih sehingga wajah permaisuri cantik?
Pengen seperti Permaisuri.
Nah, inilah dia cerminnya.
Jadi cerita itu akhirnya turun temurun.
Dari mulut ke mulut sampai hingga saat ini. Dan
Ini dari kristal.
Nah, kalau kita berkaca atau bercermin, kira-kira apa yang nanti kita bisa dapatkan?
Mbak Desi coba Laura.
Saya yakin dengan keadaan di sini tambah bercermin, tambah percaya lagi.
Auranya keluar semua.
Tapi ini mengingatkan kita ke cerita ini ya.
Putri Salju dengan ibu tirinya kan.
Mirror, mirror on the wall.
Jadi kalau Anda berkunjung ke sini jangan lupa bercermin.
Karena nanti siapa tahu mendapatkan aura dari permaisuri.
Kita jadi seorang princess ya datang sini.
Ini ruangan.
Ini ruangan dulu untuk putri-putri juga diterima di sini.
Wah, ini kursinya dari.
Dari kristal, Mbak. Kristal.
Kristal, satu set dengan lampu minyak tanahnya.
Dulu kan belum ada listrik, Mbak. Iya.
Nah, interiornya memang dari dulu seperti ini.
Tidak ada yang diubah.
Jumpa.
Seperti inilah dulu.
Jadi kalau kita masuk kita merasakan megahnya. bagaimana Ya.
Pantesan ya orang asingnya datang.
Wow, ini seperti istana kerajaan di Eropa ya.
Karena barang-barang yang ada di sini semua sangat berharga.
Tapi mahkotanya, Pak Said tadi janji.
Ada mahkotanya.
Ini tapi replika ya. Replika.
Replika yang dibuat.
Bayangkan kalau ini aslinya.
Aslinya itu terdiri dari emas murni bertatah batu delima.
Dan permata gitu.
Yang aslinya di Museum Gajah Jakarta.
Mahkota ini digunakan pada saat-saat apa saja?
Jadi mahkota ini digunakan saat penabalan.
Melabal itu pelantikan sultan.
Jadi begitu dilantik sultan, dipasangkanlah mahkota kerajaan.
Sehari-hari tidak makainya.
Dipakai saat ada upacara-upacara kebesaran kerajaan.
Hari ulang tahun Sultan.
Saat beliau berpakaian kebesaran kerajaan.
Nah, di sini ada patung ya.
Ini masih muda ini.
Kalau kita ingat Ratu Wilhelmina itu pada abad ke-19 ya.
Ratu Kerajaan Belanda yang konon beliau itu pendidikannya bersamaan dengan Sultan Siak ke-11 ini.
Maksudnya mereka teman sekolah?
Jadi Sultan Hashim sempat ada cerita.
Sultan Hasim sempat.
Wilhelmina ada jatuh hati juga dengan Sultan Siak ke-10.
Pada saat itu umurnya berapa?
Sekitar umur waktu sekolah di sana sekitar umur 19 tahun waktu itu.
Tahun, wah ini lagi masa-masa muda.
Jadi ada semacam ikatan, romantis. Ikatan gitu. Namun karena
Dipisahkan oleh adat.
Mungkin akidah agama.
Dan juga mungkin orang tuanya nggak setuju.
Jelas gitu lah.
Yang jelas itu, Mbak.
Jadi Sultan Hashim ini pendidikannya di Belanda.
Belum pendidikan, pernah pendidikan Belanda.
Sementara anaknya Sultan Syarif Kasim pendidikan di Jakarta, di Batavia.
Dulu pendidikannya sekolah di namanya Institut Beck and Volten.
Setingkat SMA dan dilanjutkan seperti D2, D3.
Juga tuh Mbak.
Luar biasa ya.
Semasa Sunnah Guru Sultan Syarif Kasim.
Kalau apa ini mungkin sejarah akan berubah ya.
Kalau Wilhelmina itu dengan Sultan.
Nah, ini lagi sejarah.
Bukan sejarah Siak aja, Indonesia.
Luar biasa karena pengaruh Ratu Wilhelmina ya.
Karena setelah itu kan ada Juliana dan kemudian Ratu Beatrice.
Jadi istana ini sebenarnya berapa luas ya?
Luas bangunan itu Luas bangunan 1.300 meter persegi, Mbak.
Ada berapa lantai?
Ada dua lantai.
Jadi lantai pertama ini tempat pertemuan tamu-tamu.
Yang resmi-resmi di sini.
Kemudian di atas itu tempat menginap.
Masih kokoh ya?
Masih kokoh, Mbak.
Jadi kualitas ini bangunannya dan kualitas bahannya itu luar.
Bahannya semua didatangkan dari Eropa seperti ini.
Adalah dari negeri Belanda.
Masih ada mereknya.
Masih ini, Mbak, masih. Jadi ditanamkan dari
Dari Belanda, dari Jerman, itu dari penjuru Eropa.
Nah, sekarang ruangan ini banyak ini arsip-arsip.
Ini arsip-arsip kerajaan yang ada contoh administrasi kerajaan dulunya.
Yang seperti saya ceritakan tadi.
Kita lihat di sini. Ini.
Dokumen arsip seperti ini.
Besluit surat angkatan artinya SK.
Nah, ini ada SK.
Itu tanda tangan sultannya di atas.
Besluit kalau dulu. Besluit ya.
Dan sudah diselamatkan.
Yang fotokopi ada di kantor arsip.
Yang saya ceritakan tadi.
Begitu bagaimana Sultan itu dulu.
Kekayaan yang beliau miliki kan.
Di mana sih beliau menyimpan duit?
Waktu itu kan tidak ada bank, Mbak.
Jadi salah satunya di sini.
Tempat beliau Jadi
Ini brankas.
Wow. Do it. Dan berapa beratnya ini?
Beratnya ini di atas 1 ton.
Ini Brankas di mana di? Di.
Dibuatnya ini dari juga.
dari eropa juga
Dari Eropa.
Dari Eropa ya, ini kokoh sekali ya.
Ada cerita menarik tentang Brankas ini.
Brankas ini dari begitu Sultan meninggalkan istana ini.
Sultan Syarif Kasim.
Beliau pada tahun 45 menyerahkan harta tahta rakyat kepada pemerintah Republik.
Beliau berangkat mendirikan istana.
Dan istana sudah jadi milik Republik Indonesia.
Nah, konon kunci brankas ini sendiri agar tidak ada perebutan baik keluarga baik siapa pun.
Konon kunci brankas pun hilang.
Ada cerita mengatakan kunci ini sengaja dibuang Sultan ke Sungai Siak.
Ada ceritanya begitu.
Ada yang mengatakan memang gaib entah ke mana.
Nah, sekitar tahun 1990-an, 1993 ini coba-coba dibuka.
Namun tidak berhasil.
Kita bawa ahli kuncinya dari Jawa, dari Bogor waktu itu.
Mungkin dengan menggunakan cara-cara.
Dengan ada cara-cara tanda kutip.
Dan beliau-beliau yang mencoba pun.
Jadi sampai sekarang belum pernah berhasil dibuka dan apa ya kira-kira isinya?
Ada apa ya?
Silakan orang datang ke Siak.
Mau lihat brankas mana yang tidak.
Belum ada yang bisa menembus pandangnya itu menembus kira-kira isinya.
Berbagi pendapat, Mbak.
Ada yang katakan ada kris.
Ada yang mengatakan ada surat menyurat.
Ada yang mengatakan ada sedikit emas.
Ada mengatakan begitu.
Jadi berbagai macam terawangan.
Tapi tak ada satupun titik temu.
Yang serupa dari apa yang mereka lihat.
Ini luar biasa.
Ini seperti sesuatu yang ajaib ya.
Ini begitu berat.
Isinya kita tidak ketahui dan ya mungkin tidak akan kita bisa buka ya selamanya.
Kita naik ke atas. Naik ke atas, Mbak. Ya.
Hari Jumat itu diundang makan.
Nah, sini tempat
Nah, ini konon selagi orang yang diundang itu belum semuanya.
Nasinya tetap ada itu.
Di Korea tetap ada begitulah.
Jadi tidak pernah berakhir.
Tak pernah berakhir.
36 ya.
Jadi memang saya suruh Mbak ngitung supaya konsentrasi Mbak itu nggak ada.
Konsentrasinya capek.
Masa naik tangga itu aja capek.
Nah, ini ruang penginapan tamu.
Tapi banyak foto-foto ya sekarang.
Ada foto saat upacara khatam Quran.
Jadi Permaisuri Siak.
Sultan Siak tidak punya anak.
Permaisuri mengambil anak angkat.
Yang anak angkatnya itu sendiri adalah masih kerabat.
Jadi di sini mereka diajar keterampilan.
Kemudian diajar mengaji.
Diadakan upacara khataman Quran.
Total berapa permaisuri yang?
Sultan Syarif Kasim.
Beliau nikah sama Syarifah.
Sarifah Tengku Agung.
Jadi kalau secara orang ajar.
Orang Jawa turun ranjang.
Kalau orang kita Sumatera ini untuk salin tikar.
Kalau bahasa orang Padangnya, tukar lapiak kata orang Padang.
Itu kakak adik.
Kemudian cerai, nikah yang ketiga dan keempat di Jakarta.
Jadi total ada empat ya.
Ini kita ruangan.
Ini ruangan bersih.
Bersih untuk mandi.
Kamar mandi juga ada di rehab.
Ini masih asli.
Tehelnya masih asli.
Kamar mandi ini pun sudah ada kita renovasi.
Nah, ini dia.
Ini unik, Pak.
Ini adalah periuk.
Tempat menanak nasi.
Ini untuk berapa orang ya nasinya?
Nah, ini periuk ini termasuk periuk yang misteri juga.
Misalnya Sultan mengundang, ada mengajak rakyat makan. Ada kebiasaan Sultan, Pak, selepas sholat Jumat sering mengundang.
Rakyat untuk makan di istana di ruang.
Ini belakang, di bawahnya ada koridor ini.
Di koridor ini di habis sholat Jumat.
Jumlahnya yang bisa? Ada boleh.
Di sini maupun dari luar mereka datang ke sini. Hari Jumat itu diundang makan. Nah, sini tempat menanak ini.
Konon selagi orang yang diundang itu belum semuanya, nasinya tetap ada itu. Di
Tetap ada begitulah. Jadi tidak pernah berakhir. Tak pernah berakhir. Ini keajaiban Juga ya. Keajaibannya. Tapi ngomong-ngomong.
Itu bangunan apa ya? Itu kan baru dulu namanya Istana Panjang, tapi sekarang dibangun baru.
Lagi dulu rusak dah, itu tanah terbuat dari kayu, jadi hancur, dibangun kembali. Wow, jadi ini betapa banyaknya. Banyak.
Orang yang diberi makan dari satu panci ini ya. Nah, ini lilin lebah. Dulu Sultan Siak pertama. Lilin.
Lilin lebah sudah membatu. Ini ditemukan di bekas ibu kota Kerajaan Siak pertama 1723 yang sebelah ke
Arah timur dari istana ini. Jadi ini dipakai untuk penerangan kan? Ah, ini digunakan untuk penerangan dan juga.
Ya, dibuat lilin untuk penerangan. Dan ada satu kebiasaan masyarakat sini kalau membuat obat-obat upacara.
Tradisional lilin juga digunakan. Kemudian juga upacara adat seperti kalau secara
Bahasa nasionalnya 7 bulanan, kalau bahasa Siaknya menempah bidan. Nah, jadi lilinnya itu dibuat ini.
Dari ini di lebah, buat tidak dibeli gitu. Sakralnya situ. Sakral memang ya, banyak yang hal-hal yang memang menarik.
Jadi ini ruangan ada berapa? Ada 4 kamar, Mbak. Ada 4 kamar tidur. Ada 4 kamar tidur yang Oh, ini?
Tadi sempat cerita tentang tombak yang hilang. Nah, ini Keris, ya, salah satunya pernah.
Coba diambil, tetapi tidak sempat bawa keluar dari pagar istana ini sendiri, pagar istana di luar.
Dan ini keris memang digunakan sehari-hari.
Sehari-hari yang digunakan oleh, ada yang digunakan oleh panglima kerajaan, digunakan oleh sultan.
Sendiri yang kuning, Mbak, yang Iya, yang berbalut. Yang ini. Itu dipakainya di sini ya, bukan di belakang.
Ini seperti ini, contoh keris. Nah. Nah, ini samping. Kalau Jawa di belakang. Jadi begini ya pakaiannya.
Dan bedanya keris Jawa dengan keris Melayu Siak itu kepalanya, Mbak. Kalau keris Melayu ini ke depan kepalanya.
Ini rata-rata di depan ya. Kalau keris Jawa ke samping. Karena di belakang. Karena keris Jawa. Iya, cabutnya belakang. Ini cabutnya di depan. Ini lebih. Iya. Ini siapa?
Ini dia Sultan terakhir, Sultan Syarif Kasim. Oh, waktu kecil ya. Foto ketika beliau sekolah di Batavia, di Jakarta sekarang.
Memang cakep ya? Cakep. Pantesan Wilhelmina. Ayahnya yang ini. Ayahnya ya, tapi keturunan cakepnya Kelihatan. ya.
Jadi beliau sekolah di sana. Nah, waktu beliau masih sekolah tahun 1908 ayah beliau meninggal.
Beliau masih pendidikan, waktu itu masih berusia lebih kurang 17 tahun, belum bisa pulang.
Kerajaan ini dijabat oleh sepupu beliau, jadi pejabat sementara kerajaan. Dia dinobatkan tahun
Berapa? Umur berapa Sultan Syarif Kasim waktu itu dinobatkan sekitar usia 21 tahun pada 1915. Setelah habis.
Pendidikan Batavia, pulang ke Siak dan dinobatkan menjadi Sultan Siak.
korden ini sudah diganti pak
Sudah diganti, Pak.
Ini banyak sekali foto-foto ya di sini ya.
Ini foto-foto Sultan saat beliau kunjungan-kunjungan ke daerah.
Seperti kunjungan ke daerah Bagan Siapi-Api.
Gagah ya mereka pakai peci.
Ke mana? Ke ruangan mana dulu kita?
Kita ke ruangan sini, Pak. Ini.
Ini ada semacam batu.
Ini baki untuk meletakkan makanan, menghidang makanan di istana ini sendiri. Ya.
Seperti ini adalah talam untuk.
Namanya talam.
Gunakan bawa makanan, ini untuk bawa minuman dan kue mueh.
Ada jenis-jenisnya ini yang digunakan ya.
Ini digunakan untuk menghidang kue mueh.
Menghidangkan makanan, upacara adat.
Dan sampai saat ini masih dipakai.
Macam seperti talam gitu ya. Talam gitu. Nah,
Ini pasti banyak kan yang istilahnya menyiapkan makanan, memasak.
Dapur persisnya ada di dekat Istana Melintang.
Istana Panjang di belakang itu.
Siapa yang bekerja di?
Khusus.
Yang mereka tuh kalau di Jawa namanya abdi dalem.
Kalau di sini penjawat-penjawat namanya.
Total berapa kira-kira yang merawat, tinggal, dan istilahnya menjadi bagian dari istana itu? Untuk.
Untuk di istana sendiri, kalau untuk masa kerajaan itu sendiri, informasi dari sejarah yang kita baca itu ada sekitar puluhan orang juga yang bekerja di istana ini.
Termasuk ada opasnya.
Fotonya ada di bawah itu.
Opas kerajaan, adanya dayang-dayang menemani permaisuri, adanya penjawat dalam menghidang makanan, membersihkan istana.
Dan ini sebenarnya ada kerajaan Siak itu kalau seandainya Tengkulung Putih itu masih ada di sini, kerajaan Siak itu tidak putus begitu saja.
Beliau dua saudara.
Jadi Sultan Siak ke-11, Sultan Syarif Hasim itu punya anak dua, itu Sultan Syarif Kasim dan Tengku Long Putih.
Tengku Putih itu punya anak berkeluarga di
Jadi tengkulong putih itu keluar.
Adik satu ayah.
Dan punya anak.
Namun waktu Tengku Lumputih sekolah.
Beliau nikah sama di luar.
Iya, makanya saya lihat ini bukan orang Indonesia kan, anaknya juga.
Jadi waktu itu Tukul Putih pun tidak pulang lagi ke sini.
Kalau dalam istilah kerajaan itu beliau sudah menikah di luar keluarga istana gitu.
Saudara.
Kemudian Sultan Syarif Kasim, beliau di sekolah di Batavia itu beliau juga seorang seniman.
Ini lukisan beliau waktu sekolah.
Sultan Syarif Kasim Sultan terakhir.
Juga dia seorang seniman pemain piano.
Konsultasi seniman.
Kita mutar ke dalam sana.
Masuk ke sini.
Kemudian ada baju.
Baju ini digunakan oleh panglima perang untuk yang katanya anti peluru kalau dengan cara dulu ya.
Ini kok bisa kebal ya?
Padahal kelihatannya tipis sekali.
ini ruangan terakhir ya
Ruangan terakhir ya yang kita lihat. Ruangan Terakhir di sana, Mbak.
Ini masih ruangan depan, masih tempat peristirahatan tamu dan ini kita isi dengan.
Barang-barang peninggalan dulu seperti ada lampu minyak kelapa.
Dulu ada lampu kereta kencana.
Foto-foto sultan-sultan yang di bawah jajahan Kerajaan Siak.
Masih kerabat-kerabat yang berkuasa seperti Sultan Kerajaan Langkat.
Kemudian ada ini kepala rumah tangga istana dulu namanya Wak Molan.
Dan keturunannya masih ada sekarang.
Dan juga ini merupakan barang.
dulu ada proyek terfilm
nah ini ada proyek
Ini mungkin menarik untuk di close up ini.
Ini semua dibawa dari belawatan Sultan Hashim nih.
Peninggalan Sultan Syarif Hasim.
Jadi anaknya Sultan Syarif Kasim itu cuma melanjutkan warisan daripada ayah beliau.
Dan koleksinya luar biasa ya.
Dan koleksi yang ada.
Ini dia arsip-arsip kerajaan yang masih diselamatkan.
Sudah dikasih tisu Jepang itu.
Karakter dari Sultan Syarif Hashim itu apa yang paling menonjol atau paling terkenal?
Beliau sangat santun dengan rakyat.
Jadi rakyat Siak ini boleh dikatakan tanda kutipnya.
Sultan sangat peduli setiap anak yang berprestasi disekolahkan.
Sampai kalau untuk daerah dalam ini sampai ke daerah dulu yang maju pendidikan itu daerah Langkat.
Kemudian untuk perempuannya ke Padang Panjang.
Sampai ananda anak beliau juga, Sultan Syarif Kasim juga menyekolahkan anak putri-putri Siak berprestasi ini untuk pendidikan ke Padang Panjang.
Jadi pendidikan itu sangat penting.
Sehingga istana ini, bangunan istana ini kan diapit oleh dua lembaga pendidikan, Mbak.
Sebelah kiri ada, sebelah kiri luar istana ini, luar pagar, itu ada namanya Madrasah Taufikiyah.
Itu khusus untuk putra laki-laki.
Dan sebelah kanan itu Madrasah Nisa khusus untuk putri.
Dulu sebelum masa Sultan Syarif Hasim, Sultan Syarif Kasim itu Putri-Putri Siak dipingit.
Tidak boleh keluar kalau perempuan.
Kalau keluarnya pun mereka pakai cadar, pakai kalau sini namanya pakai kain sarung ditutup, hanya mata aja kelihatan.
Tapi setelah di masa Sultan Syarif Hasyim, Sultan Syarif Kasim itu dibuka kesempatan kepada putri-putri untuk mengenyam pendidikan.
Jadi dia visioner sekali.
Dan juga inilah pencerahan ya bagi masyarakatnya.
Nah, ini juga kamar-kamar ini ada koleksi pribadi Sultan.
Ada, kita lihat ini ada pedang kerajaan yang pakai oleh Sultan yang gambarnya ada nanti kita lihat.
Asli, pedang asli.
Kemudian ada baju, baju ini digunakan oleh panglima perang untuk yang katanya anti peluru kalau dengan cara dulu ya.
Ini kok bisa kebal ya, padahal kelihatannya tipis sekali.
Karena dulu kan perang melawan penjajah, jadi untuk memakai melindungi.
Tapi dari apa ini? Ini buat dari apa?
Dari kain, Mbak.
Kain biasa, cuman ada tulisan-tulisan mungkin mantra-mantra Mantra-mantra gitu, Mbak.
Jadi mungkin kekebalannya juga ajaib.
Nah, Permaisuri punya sepatu ini masih ada.
Dan uniknya sepatu ini bukan dari Eropa.
Ada merek di situ Van Bandoeng, Bandung.
produk bandung seribu sembilan ratus tiga puluh tujuh
1937. Jadi dari dulu.
Dari dulu.
Bandung itu sudah memproduksi sepatu ya.
Jangan-jangan di Cibaduyut.
Bisa jadi, Mbak.
Cikal bakal Cibaduyut mungkin.
Baju anti peluru ya, rompi anti peluru, tapi padahal itu tipis ya, bukan dibuat dari metal.
Nah, ini tanjak yang saya pakai.
Ini dipakai oleh Sultan Syarif Kasim dan ini baju permaisuri yang masih tinggal.
Jadi barang istana ini boleh kata yang ada sekarang ini, Mbak, hanya sekitar kalau menurut catatan dan pengamatan orang tua-tua yang masih sepuh, masih hidup sekarang.
Begini padatnya.
Waktu itu seperti saya katakan Istana Siak ini tinggal.
Begitu Sultan menyerahkan tahta kerajaan pada pemerintah, istana tinggal tahun 1945.
Saat itu ya kalau dulu ya masyarakat dulu kalau mau kenduri, mau hajatan, minjam piring mangkuknya istana. Mungkin ada yang dibawa
Nah, ini kebiasaan nggak bagus ini.
Minjam tapi nggak pernah dibalikin.
Dan suatu kebanggaan kalau punya koleksi barang istana barangkali, karena kerajaan tidak ada lagi.
Nah, ini foto tadi yang di depan.
Nah, Mbak waktu turun dari pesawat.
Landing di Bandara Sultan Syarif Kasim II di Pekanbaru.
Nah, bandara ini diberi nama Sultan Syarif Kasim selain beliau pahlawan nasional.
Tanah ini juga milik pribadi beliau yang dihibahkan kepada pemerintah waktu itu.
Dan peresmian perdana pendaratan pesawat itu oleh Sultan Syarif Kasim dengan Permaisuri Tengku.
Jadi luar biasa ya sebenarnya jasanya.
Ini saat pemakaman beliau.
Jadi pada tanggal 23 April 1968 Sultan Syarif Kasim menghembuskan nafasnya terakhir.
Dari tahun 1945 hingga 19.
Sultan Sarikasi berada di Jakarta.
Kemudian 63 kembali ke Siak.
Jadi kita sudah melihat ya seluruh ruangan yang ada di atas.
Terima kasih banyak ya Pak Said sudah memperkenalkan kita.
Apalagi banyak sekali kekayaan yang kita bisa didapatkan di sini.
Lupa kalau misalnya ke Riau khususnya harus datang.
Ini sebenarnya tidak terlalu jauh dari Pekanbaru.
Belum sampai Riau kalau belum sampai ke Siak.
Sekitar 2,5 sampai 3 jam dari Pekanbaru.
Ini ada Istana Sultan Siak yang luar biasa, masih lengkap.
Masih begitu penuh dengan koleksi yang indah bersejarah.
Kira-kira kesan apa yang ingin diberikan ya kepada para pengunjung atau wisatawan yang datang ke sini?
Pak Said sebagai keturunan tapi juga penjaga istana.
Jadi kalau daerah lain itu dengan kekayaan alam, keindahan alam.
Kalau ke Siak ini dapat melihat bagaimana dulu khazanah budaya.
Nenek moyang kita tuh masih ada, masih utuh di negeri Siak ini.
Nah, datanglah ke Siak.
Jadi untuk melihat peninggalan bahwa dulunya kita bangsa Indonesia pada umumnya dan masyarakat Riau pada khususnya.
Itu punya khazanah budaya yang secara sejarah yang begitu bernilai tinggi. Nah.
Dan pemimpin yang begitu visioner ya, begitu modern.
Dan tidak kalah lah dengan pemimpin-pemimpin Eropa ya pada saat itu.
Sekali lagi terima kasih Pak Said, dan juga semoga jumlah pengunjung yang datang ke sini semakin banyak.
Karena memang perlu dipromosikan.
Ini merupakan salah satu kebanggaan dari Indonesia itu sendiri ya.
Demikian insight kali ini dan terima kasih atas perhatian Anda.
Sekali lagi, jangan lupa datang kunjungi Istana Sultan Siak di sini di Kabupaten Siak.
Yuk kita turun lagi, tapi tangganya beda sekarang. Beda lagi turun. Beda. Harus kita hitung. Hitung lagi.
harus kita hitung
kita tahu beda